Bakal calon presiden dan wakil presiden Koalisi Indonesia Maju, Prabowo Subianto dan Gibran Raka.
Buming Raka mendapat dukungan dari relawan penerus negeri di Jakarta pada Sabtu petang.
Relawan penerus negeri sengaja mendeklarasikan dukungan mereka kepada Prabowo dan Gibran.
Lantaran yakin keduanya dapat melanjutkan program Presiden Jokowi serta memberikan kesempatan kaum.
Muda untuk menjadi pemimpin negeri. Deklarasi di kawasan MH Thamrin ini dihadiri langsung baca
Pres Prabowo yang disambut meriah para relawan. Ya, itu sih, jadi memang tadi yang saya sebutkan.
Sebelumnya bahwa memang kita rasa Pak Prabowo, pertama Pak Prabowo sangat tegas ya, jadi itu kita sangat.
Apresiasi. Jadi memang dia sangat tegas berkali-kali bahwa dia bilang dia akan melanjutkan program.
Pak Jokowi. Tanpa ragu, dia publikasikan, dia bicara dengan ketegasan kepada publik Indonesia.
Jadi itu yang pertama menjadi jaminan.
Sementara itu, dalam rangka memperingati Hari Sumpah Pemuda, ratusan pemuda yang tergabung
Dalam Angkatan Muda Perjuangan se-Tangerang Raya pada Sabtu menggelar refleksi Sumpah Pemuda.
Ada beberapa kegiatan yang dilakukan seperti dialog dengan tokoh agama, tokoh kebudayaan, dan
Lomba melukis serta menyatakan dukungan untuk pasangan Ganjar Pranowo dan Mahfud MD dari
Koalisi PDI Perjuangan untuk menjadi bakal calon presiden dan wakil presiden pada Pilpres 2024.
Mereka yakin pasangan Ganjar dan Mahfud dapat memberikan dan menerima aspirasi dari para
Pemuda di Indonesia. Jadi harapannya pemuda seperti tadi yang kita bahas dan pertanyaan dari teman-teman.
Jangan menjadi golongan yang tidak peduli untuk menggunakan hak pilihnya di dalam pemilu 2024. Mari.
Semua generasi muda, pemuda-pemudi Indonesia, pakai hak pilihmu dengan sebaik-baiknya, lihat calon-calonnya dengan baik.
Lalu kita perjuangkan apa yang menjadi harapan dan cita-cita kita bersama.
Adapun Angkatan Muda Perjuangan dalam kegiatan ini juga turut mengajak para pemuda untuk
Menyukseskan pesta demokrasi pemilu tahun 2024 dengan aman dan damai. Tim Liputan CNN Indonesia.